Nasib malang dialami Anissa Maharani, pelajar putri kelas 1 SMP Negeri 1 Wanasari Brebes.
Adiknya yang berusia 3 tahun sering dirawat di rumah sakit karena diponis gizi buruk sejak Agustus tahun lalu.
Adiknya ini tidak bisa ditinggal dan dijaga berganti-ganti oleh Anissa dan ibunya, termasuk ketika di rumah.
Semula saat adiknya dirawat di RSUD Brebes, ia masih bisa bersekolah karena hanya berjarak sekitar 3 km dari sekolah.
Namun kemudian adiknya sering dirawat di RSUD Kardinah Kota Tegal yang berjarak sekitar 12 km dari sekolah.
Orang tuanya yang bekerja sebagai petugas security dan kadang mengamen tidak bisa memberinya uang transport dan uang saku sehingga ia tidak bersekolah.
Karena sering tidak masuk pada Oktober tahun lalu, guru BP dan guru kelas mendatangi orang tua Rani yang sedang menjaga anaknya di RSUD Kardinah Tegal.
Terus aku bilang gini, kan.
Adik Rani lagi sakit.
Bu. Terus habis itu gurunya nggak percaya. Akhirnya.
Rani bolos main gitu.
Berarti ini Rani sampai bulan apa ini? Bulan
Mei ini kegiatannya apa?
Kegiatannya cari uang keliling desa.
Bantu orang tua.
Tapi Rani nyesel nggak sih saat di apa suruh mundur dari sekolah?
Rani sendiri harapannya gimana?
Nani pengen sekolah lagi. Seperti anak-anak lainnya.
Mereka membawa formulir surat pengunduran diri siswa dan meminta Anissa mengundurkan diri.
Orang tua sempat meminta anaknya pindah sekolah tapi ditolak sehingga akhirnya ia menandatangani.
Surat pengunduran diri.
Di awal-awalnya pas adiknya itu yang bungsu itu Cynthia itu sakit di opnam.
Pertama di Brebes.
Waktu di Brebes sih karena jarak dengan sekolah deket sih, Mas, ya.
Bisa lah pulang pergi.
Berangkat dari situ, dari rumah sakit.
Nanti pulang ke rumah sakit.
Pas Sebulan kemudian pindah ke Kardinah. Masuk lagi.
Karena jaraknya jauh, terus nggak ada duit.
Akhirnya nggak bisa berangkat.
Paling bisa berangkatnya lagi kalau ada.
Ya istilahnya dikasih sama saudara.
Itu nanti berangkat kayak gitu.
Terus mungkin dikiranya dari pihak sekolah mungkin.
Terus saya di WA.
Ini posisi anak lagi di rumah sakit.
Terus ke situ.
Guru BK sama ibu wali kelasnya.
Keadaan ekonomi keluarga yang serba kekurangan ini.
Juga menyebabkan Rani menunggak uang komite sekolah selama 2 bulan.
Meski negeri, SMP tempat Anissa menuntut ilmu itu.
Menarik Rp80.000 sebulan untuk uang komite sekolah.
Sekolah juga meminta uang sumbangan pengembangan institusi sebesar 1 juta rupiah.
Dan uang iuran untuk paving Rp150.000.
Anissa yang masih kelas 1.
Belum melunasi uang sumbangan sejuta rupiah itu.
Serta uang iuran untuk paving block.
Pihak sekolah menyatakan surat pengunduran diri tersebut bukan paksaan.
Mereka menyodorkan surat itu dengan alasan yang bersangkutan.
Memang tidak pernah berangkat sekolah.
Itu saya itu tidak memaksa untuk mengundurkan diri.
Tapi memang anaknya tidak pernah berangkat.
Terus katanya keberatan tentang apa?
Tapi nyatanya ketika dijemput oleh bapak guru.
Meminta ditunggu di halte untuk berangkat bareng.
Ternyata nggak mau berangkat bareng.
Terus tanya-tanya juga gimana.
Untuk keniatan sekolahnya juga nggak ada respon gitu.
Terus akhirnya gimana sampai mengajukan surat itu, Bu?
Akhirnya kita menawar yo Pak.
Bagaimana Ran, mau melanjutkan atau tidak?
Orang tuanya juga, iya, terserah anaknya juga.
Kembali ke anaknya bagaimana.
Pelajar ini berharap bisa kembali bersekolah.
Agar bisa meraih cita-citanya sebagai dokter.
Brebes, Jawa Tengah.